Ya, tidak hanya sejumlah jalur Transjakarta yang ditutup, rute perjalanan kereta komuter juga terganggu akibat aksi massa hari ini.
Dan untuk mengetahui situasi di fasilitas umum kereta, kita telah terhubung dalam sambungan telepon dengan Kepala Humas PT KAI Daop 1 Jakarta, Eva Chairunisa.
Selamat malam, Mbak Eva.
Baik, Mbak Eva, terkait dengan penutupan beberapa rute dan juga stasiun dengan pergerakan massa yang ada pada hari ini, bagaimana ini penumpang yang harus melewati jalur-jalur kereta tersebut akhirnya tidak dapat melakukan perjalanannya?
Ya, betul sekali, karena memang kondisi tidak kami operasikan kereta pada lintas tersebut ini dengan pertimbangan untuk keselamatan.
Dan juga keamanan baik perjalanan kereta dan juga para penumpang.
Sehingga memang untuk saat ini perjalanan kereta untuk lintas dari Palmerah, dari Kebayoran sampai dengan Tanah Abang itu tidak dapat dilakukan dan sebaliknya.
Nah, untuk kereta seperti KRL tujuan Rangkas Bitung, Maja, dan juga Serpong ini perjalanannya hanya dari Rangkas Bitung, Serpong, dan Maja ini perjalanannya hanya sampai dengan Kebayoran dan kembali lagi.
Kami menghimbau kepada para pengguna jasa mungkin dapat langsung menuju stasiun Kebayoran jika ingin tetap menggunakan jasa kereta ya untuk menuju Serpong Maja Tanah Abang atau menggunakan moda lain.
Karena memang situasi sampai dengan saat ini ada dua perlintasan dari Tanah Abang menuju Palmerah, satu perlintasan itu JPL 41 di Pejompongan, dan juga antara Palmerah dan Kebayoran itu JPL 43 itu dekat Menara Kompas.
Keduanya jalur sangat tidak kondusif untuk dilalui karena pada perlintasan tersebut banyak sekali aktivitas massa yang sangat tidak kondusif seperti itu.
Oke, berarti ini khusus para pengguna KRL dengan tujuan tadi Anda sebutkan Serpong, Parung Panjang, Maja, Rangkas Bitung begitu?
Untuk pola operasional pada jalur lain semuanya terpantau normal, kecuali untuk pola operasional kereta lintas Tanah Abang, Serpong, Maja, Rangkas Bitung, dan sebagainya.
Ini yang diberlakukan rekayasa pola operasi seperti itu.
Oke, sampai kapan penutupan ini akan dilakukan karena stasiunnya pun juga akhirnya ditutup begitu. Jadi stasiun Palmerah sama sekali tidak beroperasi ya, Mbak?
Tadi untuk stasiun Palmerah sudah kami tutup karena sejak pukul 16.40 sudah tidak ada operasional KRL dari Tanah Abang menuju Kebayoran dan juga sebaliknya seperti itu.
Kalau kita bicara sampai kapan, tentunya kami juga terus melakukan pemantauan di lapangan, melihat kondisi yang ada dengan pertimbangan keselamatan.
Keamanan tadi ya. Sehingga kami juga belum bisa informasikan sampai kapan kondisi ini terjadi. Kami juga PT KAI Daop 1 sendiri menempatkan sejumlah petugas pengamanan untuk terus berupaya mengamankan jalur agar dapat dilalui KRL dan juga berkoordinasi dengan pihak kepolisian untuk sama-sama mengutamakan perjalanan KRL dulu di sekitar area tersebut.
Namun memang untuk saat ini sangat tidak kondusif seperti itu, sehingga kami belum bisa informasikan sampai kapan pola operasi ini diberlakukan.
Mudah-mudahan hanya hari ini.
Dan kami juga sangat menghimbau kepada seluruh masyarakat untuk tidak mengarah ke jalur pada saat melakukan aktivitas ya sore ini di area Palmerah.
Kalau untuk rute dari Tanah Abang menuju ke arah Palmerah sendiri, Mbak Eva, ini pengalihannya dari stasiun mana, diturunkan di stasiun mana apabila para penumpang ini terpaksa harus tetap melewati jalur tersebut?
Dari Tanah Abang ke Palmerah itu satu stasiun, Mbak.
Jadi dari setelah Tanah Abang itu langsung stasiun Palmerah.
Sehingga tidak ada pengalihan rute lain seperti itu.
Sehingga yang kami himbau itu adalah kereta-kereta baik dari arah Jatinegara ataupun dari arah Bogor yang melintas melalui stasiun Tanah Abang.
Biasanya ada penumpang yang mungkin akan transit di Tanah Abang untuk menuju ke arah Palmerah ataupun Serpong Maja.
Nah, ini yang kita himbau di dalam kereta.
Kita informasikan bahwa dari Tanah Abang itu belum ada perjalanan kereta yang bisa dilakukan menuju lintas Maja, Serpong, Rangkas Bitung seperti itu.
Kalau begitu Mbak Eva, jadi harapan kita bersama.
Semoga pemberlakuan ini hanya terjadi sampai
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Mbak Eva Hairunisa.